Konsep negara antariksa yang banyak mengundang keraguan kini sudah memiliki pondasi awal di luar angkasa.
Lalu ada juga satelit Telkom yang mengalami kerusakan.
Serta juga mimpi berkoloni di Mars yang kian mendekati kenyataan.
Semuanya kami rangkum dalam Kaleidoscope Science 2017 berikut ini. Mengutip dari CNET, bakal hunian manusia di ruang angkasa yang dinamakan Asgardia telah memasang fondasi.
Satelit mini bernama Asgardia One telah diluncurkan dari fasilitas peluncuran Wallops milik Badan Antariksa Amerika Serikat, NASA, di Virginia, Amerika Serikat pada 12 November.
Untuk saat ini, Asgardia masih merupakan satelit kecil di dalam pesawat ruang angkasa Cygnus yang berlabuh di Stasiun Luar Angkasa Internasional atau ISS.
Nantinya, Cygnus akan melepaskan diri dan membawa komponen Asgardia ke orbit yang lebih tinggi.
Asgardia merupakan negara luar angkasa.
Yang digagas oleh ilmuwan Rusia, Igor Ashurbeyli.
Meski terdengar mustahil, lebih dari 300 ribu orang telah mendaftarkan diri secara online untuk menjadi warga Asgardia.
Pendiri perusahaan roket SpaceX, Elon Musk, akhirnya membeberkan rencana besarnya untuk menciptakan koloni di Mars.
Menurut laporan Tech Insider, SpaceX akan mengirimkan pesawat kargo ke Mars pada
2022 dengan misi utama.
Mencari sumber air.
Jika sukses, dua pesawat kargo lain dan dua pesawat kru akan diterbangkan pada 2020.
Untuk membangun lahan pembangkit listrik, lalu seterusnya membangun kota secara bertahap.
Sementara untuk transportasi manusia ke Mars, SpaceX akan mengerahkan BF Rocket.
Seusai mengalami anomali, satelit Telkom One milik PT Telkom Indonesia dipastikan rusak.
Akibat kejadian itu, siaran televisi dan jaringan ATM di tanah air sempat mengalami gangguan.
Berdasarkan informasi di laman Detik iNet, menurut pengamatan Exo Analytic Solutions,
Sebuah perusahaan Amerika Serikat yang melacak keberadaan objek di orbit geostasioner.
Telkom One yang berada 36.000 km di atas bumi kemungkinan hancur berkeping-keping.
Diperkirakan ada sekitar 2.000 objek di orbit geostasioner.
Selain satelit, sisanya adalah puing-puing atau sampah antariksa.
Di penghujung November 2017, Indonesia dilanda dua siklon tropis dengan jarak waktu yang berdekatan.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Kemunculan siklon tropis Cempaka dan Dahlia dalam waktu sepekan adalah peringatan perubahan iklim.
BMKG memantau di Pasifik terjadi penurunan suhu anomali El Nina walaupun lemah.
Hal itu berakibat bumi menyeimbangkan suhunya.
Dengan menghangatnya suhu.
Di permukaan laut yang dekat dengan Indonesia.
Selain itu, BMKG juga menemukan bibit yang berpotensi menjadi siklon tropis baru.
Walau demikian, bibit siklon yang akan diberi nama Flamboyan itu berbeda dengan siklon Cempaka dan Dahlia yang sumbernya dekat dengan wilayah Indonesia.
Untuk pertama kalinya, Badan Pengawas Obat dan Makanan Amerika Serikat telah menyetujui pil dengan sistem pelacakan digital pertama di Amerika Serikat.
Perusahaan obat asal Jepang, Otsuka Pharmaceutical, bekerja sama dengan perusahaan obat digital Proteus untuk memproduksi pil yang bernama Abilify MyCite.
Pil Abilify bekerja dengan sensor yang terkoneksi ke plester khusus yang ditempelkan di kulit pasien.
Plester akan mengirim data obat ke aplikasi ponsel yang bisa diunggah secara langsung ke database untuk dokter dan pihak terkait lainnya.
Dengan pil digital, para dokter bisa memantau apakah pasien telah mengonsumsi.

Dan ditanam di antara ibu jari dan telunjuk.
Dengan memindai tangan, microchip ini akan memberi akses pekerja keluar masuk kantor.
Login ke komputer, serta membayar makanan di kantin kantor.
Microchip ini diklaim yang pertama diterapkan di Amerika Serikat.